Penayangan video pendek berjudul Dua Musim 65 Bendungan yang menampilkan Presiden Joko Widodo menuai tanggapan dari anggota Dewan.
Koalisi Prabowo menilai video itu sebagai bentuk kampanye, sedangkan koalisi Jokowi menganggap hal itu wajar dan bukan kampanye.
Bawaslu pun ikut berkomentar yang mengaku masih harus mengkaji bentuk iklannya.
Bergulir menjadi perdebatan cukup panas di media sosial terkait iklan pencapaian kinerja pemerintahan Joko Widodo di bioskop.
Membuat anggota DPR bersuara.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid mengatakan, isi video iklan itu menimbulkan beragam tafsir.
Karena muncul di tengah tahun politik dan menjelang pemilihan presiden.
Ia pun setuju jika iklan itu tidak ditayangkan lagi.
Saya setuju kalau iklan semacam itu dicopot saja karena alih-alih itu menghadirkan simpati, itu akan menghadirkan antipati.
Kalaupun ingin menyampaikan.
Program-program pemerintah janganlah di tempat-tempat di mana rakyat harus membayar gitu.
Mungkin nggak bisa pemerintah membuat baliho atau pemerintah di TV-TV yang memang punya pemerintah.
TVRI, RRI misalnya, itu tempat di mana pemerintah wajar untuk menyampaikan kinerjanya.
Tapi kalau di tempat publik yang tidak ada kaitannya dengan pemerintah, tempat swasta.
Di mana bahkan rakyat pun membayar, ya sebaiknya pemerintah tidak melakukan sosialisasi itu.
PDI Perjuangan Maruarar Sirait menyatakan video tersebut bukan kampanye.
Menurut dia, iklan itu wajar karena pemerintah ingin menyampaikan hasil kerjanya kepada masyarakat.
Jadi menurut saya itu hal yang benar ya selama itu tidak ada nuansa untuk kampanye. Ya.
Tetapi mensosialisasikan, saya pikir semua pemerintahan mensosialisasikan kepada rakyatnya apa yang sudah dikerjakan.
Tetapi juga kalau menurut saya juga dijelaskan juga secara terbuka apa yang belum dikerjakan.
Sementara, dilansir detik.com, Ketua Bawaslu Abhan menyatakan untuk saat ini belum dapat menentukan apakah iklan itu termasuk kampanye atau tidak.
Abhan mengatakan, dalam kampanye pemilu, iklan kampanye berbayar diperbolehkan.
Namun menurutnya, penyelenggara pemilu tetap membatasi jumlah tayang iklan tersebut.